Gawat, Tante Laura mau ke sini.
Siapa sih orang itu?
Ya ampun Bel, aku tuh khawatir banget loh.
Aku takut gimana kalau misalkan sampai mereka ngeliat kamu.
Enggak. Mereka nggak tahu aku kok.
Yang jelas aku emang harus ke sana.
Aku ingin semuanya tuh tahu siapa pembunuhnya.
Makanya tadi aku taruh kertas ke Afif.
Semoga dia baca sih.
Itu nggak apa-apa.
Yang jelas biarkan aku dan Syifa.
Melihat kakinya untuk terakhir kali.
Itu sebagai penghormatan untuk beliau.
Bentar, bentar ya, Nak.
Jangan sampai mereka ngeliat kamu.
Meninggal secara wajar, tapi dia di.
Kalau nggak percaya, tanya aja Kak Raina. Dia tahu segalanya.
Apa yang barusan dia masukkan ke dalam sakunya Afif?
Ini sangat mencurigakan.
Nyonya?
Ma, bangun, Ma. Tante, Tante tolongin Mama.
Ya udah, kita bawa ke dalam aja ya.
Kasian sekali Kak Raina.
Dia amat terpukul dengan meninggalnya Papa Arta.
Itu kan wanita tadi yang memberikan sesuatu sama Afif.
Ngapain ya dia sama Raina?
Saya turut berduka cita ya, Bu ya.
Atas meninggalnya Pak Arta. Iya. Makasih.
Sabar ya, Bu ya. Permisi, Bu. Assalamualaikum.
Damn! Wanita itu udah pergi.
Pergi ke mana dia?
Sebenarnya siapa perempuan itu?
Mama udah ya, jangan sedih lagi.
Ini kan udah takdirnya kalau Papa Arta meninggalkan kita semua.
Tapi sebenarnya Papa Arta tuh masih bisa selamat, mah.
Kalau nggak Bella yang mendonorkan darahnya ke Papa Arta.
Sampai akhirnya Papa Arta meninggal.
Entah karena darahnya nggak cocok atau darahnya Bella penyakitan.
Cynthia fitnah aku.
Tapi kamu tidak bisa merasakan ditinggalkan orang yang sangat kita cintai begitu mendadak sekali.
Mama juga dengar berita tentang seorang wanita mendonorkan darahnya buat Papa.
Mama yakin dia nggak ada maksud untuk menolong.
Tapi justru membunuh Papa.
Gawat, Tante Laura mau ke sini.
Ini.
siapa sih orang itu
Orang itu?
Ya ampun Bel, aku tuh khawatir banget loh.
Aku takut gimana kalau misalkan sampai mereka ngeliat kamu.
Mereka gak tahu aku kok.
Yang jelas aku emang harus ke sana.
Aku ingin semuanya tuh tahu siapa pembunuhnya.
Makanya tadi aku taruh kertas ke Afif.
Semoga dia baca sih.
Supaya Afif bisa membongkar kejahatan mereka.
Ya ampun Bel, kamu tuh main api banget ya.
Ayo buruan masuk.
Tahlilannya Om Arta mau mulai sebentar lagi.
Oke Pak, saya sudah siap.
Iko, berani kamu ke sana?
Mama gak akan anggap kamu sebagai anak mama lagi.
Ma, Mama tenang dulu ya, Ma ya.
Kita nggak boleh seperti itu.
Sekarang Om Arta sudah meninggal.
Dan lebih baik kita pergi ke sana buat tahlilan.
Untuk mendoakan dia, Ma.
Pokoknya nggak ada seorang pun yang boleh ke sana.
Kamu tahu itu, Mama itu sakit hati sama keluarga mereka.
Keluarga mereka itu sudah menghancurkan keluarga kita, Iko.
Pokoknya Mama nggak mau kalau kalian ke sana, titik.
Sekarang rumah ini udah kacau.
Banyak orang gak bener di sini.
Ma, Iko ke sana tuh cuma sebagai rekan bisnis, Ma.
Bukan teman atau keluarga, bukan.
Aku ke sana karena perusahaan aku dan Om Arta sudah bekerja sama bertahun-tahun.
Saya bilang gak ada yang boleh ke sana.
Dia itu sudah membuat Mama menderita.
Udah, Ma. Oke, kita sekarang ke kamar, Ma ya.
Mama istirahat aja.
kita ke kamar sekarang
iko kamu gak boleh kesana
Ikut, kamu gak boleh ke sana.
Itu. Mila, kamu gak boleh ke sana, kamu harus janji sama Mama.
Kamu harus janji sama
Keluarga Arta itu jahat.
Dia udah buat kita menderita.
Pak.
Aku mengerti apa yang dikhawatirkan oleh ibu.
Apalagi sempat ada kabar kalau Bella mendonorkan darahnya sebelum Om Arta meninggal.
Bella mendonorkan darahnya, Pak.
ya allah pak reno
Itu mungkin aja sekarang.
Bella di rumahnya Afif, Pak.
Enggak, Mas. Mas tetap di sini, temani Bu Saira. Biar aku yang ke sana. Aku yang akan cari Bella.
Aku pergi, Mas. Assalamualaikum.
wah ini terkenal
Membaca kertas yang aku.

jadi acabou doangnya memang
Ada orang. Apa mungkin dia memang